Guna mencetak atlet-atlet berprestasi di kancah nasional dan juga internasional.
Badan Intelijen Negara atau BIN secara resmi melaunching Persatuan Olahraga BIN atau PORBIN di Sentul, Jawa Barat.
Sejumlah prestasi pun telah diraih atlet Porbin, di antaranya Odekta yang meraih juara 1 Half Marathon di Jakarta Marathon 2020.
Dan voli putri BIN yang juga menyabet juara satu di ajang Livoli di Bali dan prestasi-prestasi di cabang olahraga lainnya.
Badan Intelijen Negara atau BIN kini memiliki wadah khusus untuk melakukan pembinaan olahraga secara profesional.
Diberi nama Persatuan Olahraga BIN atau PORBIN yang dilaunching di Sekolah Tinggi Intelijen Negara atau STIN di Sentul, Jawa Barat.
Hadir dalam acara tersebut di antaranya.
Menpora, Menteri Agama, Menparekraf, Menteri ATR BPN, Menpan RB, Ketua KPK, Ketua KONI, Ketua PBNU, Kepala BNPB, dan Korbrimob.
Pembentukan Porbin merupakan arahan dari Kepala BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Dalam upaya membangun talenta-talenta terbaik dari Sekolah Tinggi Intelijen Negara.
Serta mendukung para atlet tanah air dalam mengharumkan nama Indonesia.
Di kancah internasional.
Kontribusi BIN terhadap atlet berprestasi telah dibentuk Persatuan Olahraga BIN atau Porbin yang terdiri dari 8 cabang olahraga yang seluruh atletnya telah tergabung menjadi personel BIN dan Sekolah Tinggi Intelijen Negara. Saat ini BIN telah resmi membina 81 atlet senior dan junior. Saya berpesan kepada seluruh taruna, mahasiswa, dan para atlet untuk selalu memberikan dharma bakti karya yang terbaik kepada bangsa dan negara.
Dan terus menggelorakan semangat Rajawali di mana pun kalian berada.
Porbin ini menurut saya menjadi center of excellence untuk prestasi di kekhususan beberapa cabang.
Saya melihat e-sports, atletik, renang, dan volley juga menjadi unggulan.
Yang akan nanti kita kerjasamakan dalam pariwisata berbasis olahraga.
Porbin saat ini membawai beberapa cabang olahraga, di antaranya bola voli, angkat besi, renang, tenis lapangan, menembak, e-sport, atletik, serta tarung derajat.
Sejumlah atlet papan atas yang sudah bergabung di Porbin antara lain sprinter Lalu Muhammad Zohri, pelari Odekta Elvina Naibaho.
Pebola voli Nur Fikri Harsyah Muhammad, Ratri Wulandari, dan Alia Anastasia, serta lifter Rizky Juniansyah dan Windy Cantika Aisah.
Dalam launching Porpin tersebut juga sekaligus melakukan wisuda terhadap total 189 orang.
Yang terdiri dari taruna S1 sebanyak 145 orang dan mahasiswa S2 sebanyak 44 orang.
Dengan demikian, STIN telah meluluskan
Taruna dan 161 mahasiswa.